Presiden Jokowi memuji kecantikan abadi Ketua Umum PDIP Megawati usai diberikan ucapan selamat ulang tahun.
Peristiwa ini terjadi saat Rakernas PDIP yang bertepatan dengan hari ulang tahun Presiden Jokowi yang ke-61.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih.
Seumur-umur saya tidak pernah berulang tahun, dirayakan seperti ini tadi.
Tetapi juga hari ini kita tahu adalah haulnya Bung Karno, 21 Juni.
Terima kasih Bu Mega atas tumpengan yang baru saja kita lakukan.
Betul kata Bu Mega.
Sejak saya ketemu tadi pagi.
Memang beliau adalah.
Auranya adalah sangat cantik sekali.
Ini benar dari lubuk hati yang
Berumur 57 tahun.
Tapi aura kecantikannya tidak pernah pudar. Tepuk tangannya kurang.